Klub Bulu Tangkis Jaya Raya meraih 6 emas atau menjuarai BNI Sirnas A di Surabaya.
Posisi Jaya Raya ditempel Jarum Kudus dengan 5 emas.
Sementara itu pertandingan eksebisi antara ganda Ricky Subaja melawan Sanjaya dan Mahrizal
Atlet Pelat Prof Jatim berlangsung dengan seru.
Para atlet senior tidak mau kalah dengan juniornya yang terus menyerang dengan smash kencang.
Jual beli pukulan terjadi antara mereka dalam laga eksebisi ini.
Dari catatan skor pertandingan eksebisi, kedudukan seri 1 sama.
Kedua tim sama-sama terlihat tidak mau kalah.
Usai laga eksebisi ini langsung dilakukan penyerahan medali kepada tiap pemenang.
Klub Jaya Raya meraih emas terbanyak dengan 6 medali.
Sedangkan klub Jarum Kudus mendapat 5 medali emas.
Laga BNI Sirnas A mempertandingkan tiga kelompok usia.
Kelompok usia pemula atau U15, kelompok usia remaja atau U17, dan kelompok usia taruna U19.
Para atlet selanjutnya berhak.
Mengikuti putaran Sirnas berikutnya.